Ia sudah 20 tahun lamanya menggeluti bisnis tas.
Cara menyantap singkong yang memiliki nama latin Manihot esculenta ini tidak selalu harus langsung dimasak.
Kakak itu kan kalau tidak salah pengalaman saya coaching saya yang ketiga.
Hal tersebut disampaikan oleh juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati Senin sore.
Kedua untuk perikanan, yang ketiga untuk pertanian.
Untuk orang-orang kaya itu menguasai modal di mana.
Dipisah, putih telurnya juga dipisah. Nah, putih telurnya itu nanti akan kita gunakan untuk
Jadi pada saat itu udah sekitar 2 sampai 3 tahun ya.
Rencana yang dilaporkan untuk membiarkan anggota band tersebut terbang ke tempat yang aman ke Israel.
Memasak di warteg susah-susah gampang.
Am. Ya, I was like, ya udahlah saya ikut, terus saya ikut Jets.
Jadi meskipun pagernya tinggi, dari luar tetap terlihat tiga segitiga fasad yang sangat unik.
Ini salah satu gerakan yang dapat kalian lakukan selama berpuasa.
Tradisi ini biasa dilakukan sebelum musim tanam padi.
Dan memiliki filosofi serta makna tersendiri.
Yang sekarang ini kan masalahnya, mohon maaf.
Namun saya lihat juga beberapa faktor lain yang mendukung, ada pun yang tidak mendukung.
Sebagai selaku Kabag Gakum RO Provos di Propam Polri.
Sudah ada statement dari Apindo.
Nah itu Pak Prabowo jawab bahwa.
Pria asli Garut ini sudah 16 tahun bekerja di ibu kota sebagai pemangkas rambut atau capster.
Apa maknanya nanam padi rugi?
Do shed a lot of particles as they're being washed.
Apalagi selisih harga jual dan belinya tidak terlalu jauh.
Hal-hal atau pengalaman apa yang membuat Mbak pengen pulang ke Indonesia?
Hak-hak anak pun dipenuhi seperti kasih sayang, pendidikan, dan kesehatan.
Kemudian faktor lain memang PCE Amerika ya.
Apakah ini artinya bahwa kita juga harus menggunakan vaksin yang sama dengan vaksin yang pertama dan kedua kita gunakan?
Berbagai upaya telah dilakukan pemerintah Kabupaten Cirebon untuk menekan kasus kekerasan.
Tidak memproteksi kepada orang asli pribumi.
Saat difabel menyalurkan hak pilih.
Kalau dari sisi substansi, rasa rasanya saya mulai mendengar gagasan-gagasan mereka.
Jadi kalau dihitung ini sekitar 50%, Mas.